Halo, selamat siang semua pemirsanya CNN Indonesia TV, apa kabar? Kali ini giliran saya, Aziza.
Hanum. Sorry saya geser dikit. Nah, asik nih. Jadi giliran saya hari ini Aziza Hanum yang bakalan.
Ajak teman-teman ngobrol semuanya. Karena sekarang yang lagi anget-angetnya banget ini soal kelanjutan.
Liga, terus juga kita ngomongin sampai sejauh mana sih komitmen PSSI dan juga semua stakeholder.
Yang terkait gitu ya. Kayak mau dibawa ke mana sepak bola Indonesia di masa transisi pandemi?
Ini ataupun nanti sesudahnya gitu. Karena orang udah kangen banget untuk merasakan kembali.
Atmosfer keseruan pertandingan gitu, pengen lagi bisa lanjutin nonton.
Liga 1 di layar kaca, Liga 2, Liga 3 gitu ya, walaupun terancam ini tidak akan bisa dilaksanakan. Maksudnya gimana ya, kayak.
Harus dilaksanakan tanpa ada penonton, lalu juga mungkin tentang isu dipusatkan di Pulau Jawa. Nah,
Kita bakal ngomongin soal itu siang ini sama salah satu narsum saya yang luar biasa. Ini biasanya saya berdialog dengan beliau di program CNN Indonesia Sports.
ini biasanya saya berdialog dengan beliau di program cnn indonesia sports
Teknologi, Health Technology. Cie, kita akan ngobrol bareng sama beliau via live.
Instagram, yakni bersama dengan Bungkus Naini, salah satu komentator gaek sepak bola.
Indonesia. Apakah Bungkus sudah bersama kita di sini? Akan langsung saya undang ke tengah-tengah kita ya.
Oke, ternyata Bungkus sudah hadir. Baik, saya akan langsung undang aja Bungkus ke tengah-tengah kita.
Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Oh, ide bagus tuh Bungkus. Bungkus pakai headset, saya langsung mau pakai headset juga, saya lupa. Lebih purna. Tes, tes. Iya, siap. Aman, Bungkus? Oke, baik. Bungkus, gimana kondisi di tengah pandemi ini, tetap produktifkah? Sibuk apa aja Bungkus selama masa kita di rumah
Aja ini? Iya, sejujurnya.
Banyak rebahan.
Pertama karena memang tidak ada siaran langsung pertandingan gitu ya.
Yang kedua kan saya aktif di kompetisi usia muda.
Dengan kondisi yang kayak begini.
Kompetisi jangankan usia muda.
Yang senior aja kan sulit untuk dilakukan.
Apalagi usia muda ya, yang tentu lebih banyak persoalannya.
Sebelum kompetisi dijalankan kan.
Kalau dilakukan di kompetisi usia muda itu jauh lebih sulit.
Effortnya akan lebih besar ya.
Karena itu kita menunggu yang senior dulu bisa running apa enggak.
Lancar apa enggak.
Mungkin yang di usia muda baru akan ikut running.
Kalau yang senior bisa running dengan baik.
Tapi ngomongin soal keseluruhan.
Ini dalam waktu dekat kan kalau misalnya timnas senior tahun ini.
Dalam waktu dekat belum ada agenda-agenda besar ya.
Bakal ada Piala Asia juga nih. Ini.
Bagaimana mereka harus
AFC.
Ya, silakan Bungkus. Iya.
Iya, jadi dalam keadaan seperti ini sebetulnya kita jadi merasa
Di situ pentingnya kita punya database ya.
Database pemain usia muda.
Jadi kalaupun kompetisi usia muda tidak jalan,
Kalau kita database-nya ada, database-nya kuat.
Itu akan sangat menolong bagi para pelatih tim nasional.
Manajemen tim nasional ya.
Paling tidak menggunakan database sebagai rujukan untuk memilih pemain.
Karena kan kompetisi praktis tidak ada dalam beberapa bulan terakhir.
Cuma untungnya memang kita musim lalu masih ada kompetisi Elite Pro Academy U16, U18.
Bima Sakti saya pikir akan tertolong dengan adanya kompetisi itu.
Ada juga tahun kemarin masih bergulir Piala Menpora.
Itu semua sangat membantu bagi pelatih untuk membentuk tim ya.
Cuma kan paling tidak di level latihan kan masih mungkin dilakukan.
Yang tidak bisa berjalankan di level kompetisi.
Latihannya masih bisa.
Itu yang menguntungkan dan sekali lagi seperti yang saya bilang tadi.
Untungnya usia mudanya relatif jalan cukup bagus.
Dalam beberapa tahun terakhir.
Sehingga pelatih kalau pelatihnya punya catatan yang bagus sih pasti akan punya tuh data-data.
Dari kompetisi sini dia lihat si ini, dari kompetisi itu dia lihat si itu.
Tapi sekali lagi ini PR bagi kita adalah bagaimana ke depan kita harus punya database yang bagus.
Kalau pelatih timnas 18, 19 tahun nih katakan ya gitu ya.
Pengen bentuk tim, dia ngerasa timnya butuh back kiri.
Harusnya dia klik di database itu.
Bek kiri muncul tuh 10, 12 nama bek kiri.
Yang bagus siapa aja.
Dia tinggal pilih, dia tinggal rujukan, dia tinggal cek.
Oh, si A ini kemampuannya selain bek kiri, bek kanan.
Oh, si B ini back kiri tapi passingnya kurang dan seterusnya.
Jadi sekali lagi ini PR bagi PSSI.
Saya juga coba membangun pelan-pelan database itu.
Tapi tentunya butuh institusi yang lebih kuat, lebih besar.
Supaya ini nanti ke depan membantu para pelatih.
Oke, jadi pemutahiran aja kesulitan.
Kalau so far yang Bungkus ketahui gitu ya.
Maksudnya selama ini kultur ataupun sistem yang dibangun sama PSSI gitu ya.
Dari mulai untuk penjaringan pemain-pemain usia muda.
Data yang dikumpulkan sama mereka dalam database yang tadi Bungkus sebutkan.
Sudah sejauh mana sih bungkus?
Maksudnya apakah masih cukup harus banyak perbaikan yang signifikan gitu ya?
Iya, jujur aja kan kompetisi yang ada ini kan ada Elite Pro Academy.
Tapi juga ada banyak liga yang lain.
Dan yang dimiliki oleh PSSI sebagian besar hanya data dari kompetisi di lingkungan mereka gitu loh.
Jadi artinya kompetisi yang digelar PSSI, para pelatih punya datanya.
Tapi kompetisi yang di luar itu.
Itu yang harus dipikirkan.
Karena tidak semua pemain berbakat itu punya kesempatan main di 18 klub Elite Pro Academy.
Jadi yang main di Elite Pro Academy hanya 18 tim.
Katakan 18 kali 20 pemain.
Itu hanya 360 pemain.
Sementara di usia 16 itu ada jutaan.
Jutaan, Hanum, bukan ribuan.
Dan tidak mustahil.
Banyak sekali, tidak mustahil ada yang kualitasnya bagus tapi tidak sempat main di Elite Pro.
Begitu juga dengan di U18.
Nah, makanya saya bilang tadi.
Kalau di usia muda itu kita harus.
Pelatih itu harus banyak sumber data.
Karena tidak semua pemain terbaik punya kesempatan main di Elite Pro Academy.
Faktor jarak, faktor waktu.
Anak-anak sekolah itu kan orang tuanya belum tentu legowo ngelepas.
Udah kamu fokus sekolah aja dulu. Jauh-jauh.
Jadi anak-anak itu kadang-kadang tidak main di Elite Pro Academy, tapi adanya di PPLP.
Pusat Pendidikan dan Latihan Pelajar.
Atau adanya di klub-klub akademi, klub.
Di kota-kota kecil.
Dan jangan lupa di Indonesia sekarang banyak akademi, Hanum.
Akademi yang pemainnya bagus-bagus.
Dan akademi itu pemainnya belum tentu main di Elite Pro.
Jadi kalau pelatih timnas hanya membatasi diri pada pemain dari lingkungan Elite Pro,
Sumber datanya akan terbatas.
Di situlah gunanya database.
Database itu kalau nanti dibangun dengan baik,
Itu yang masukin data bukan hanya PSSI atau anggota PSSI.
Pengelola kompetisi.
Klub akademi bisa masukin data di database.
Jadi database itu jangan dibatasi.
Tapi dibuka seluas mungkin.
Sehingga pelatih punya sumber data yang banyak.
Ini yang saya pikir di Indonesia belum cukup kuat dibangun database-nya. Belum maksimal.
Ya, ke depan kita harus kuatkan.
Karena mungkin selama ini kalau pencari bakat sebatas segitu aja yang bisa melihat pemain bagus.
Ayo ikut masuk seleksi atau kayak gimana gitu ya.
Atau dari tempat yang tadi beberapa yang Bungkus sebutkan.
Akses mereka juga cukup susah untuk bisa mencapai tempat bermain di liga-liga besar yang ada di Indonesia.
Tapi kalau bicara soal liga deh.
Ini menjadi pertanyaan semua orang.
Kita galau gitu.
Banyak yang penasaran soal kepastian apakah liga ini benar benar akan dilanjutkan.
Katanya lately kan akan lanjut.
Oktober paling telat gitu ya.
Liga 1 dilanjut sama Liga 2 terus Liga 3 gitu.
Lalu muncullah pertanyaan ini dari banyak fans dan juga banyak klub.
Kalau pemusatannya di Pulau Jawa, apakah ada degradasi?
kalau menurutku sih enggak ya
Orang Liga 1 juga pertandingannya baru sedikit kan. Kalau menurut Bungkus gimana?
kalau menurut bungkus gimana
Ya memang kan sudah ada, kita belum lihat regulasi ya.
Tapi sudah ada statement dari PSSI bahwa Liga 1 tidak akan ada degradasi.
Liga 2 nanti naik dua tim dan seterusnya gitu ya.
Jadi memang ini harus dipahami dulu bahwa ini kompetisi yang tidak ideal.
Itu kita harus sepakat dulu itu.
Ini masa pandemi, kompetisinya tidak ideal.
Nah, kalau dalam situasi tidak ideal, maka output dan prosesnya pun menjadi tidak ideal.
Nah, kalau kita udah sepakat di situ, maka kita harus memahami banyak hal.
Memahami bahwa kompetisinya tidak ideal, prosesnya tidak ideal, outputnya tidak ideal.
Sehingga kita ketika menjalani juga legowo gitu loh.
Klub-klub luar Jawa mau tidak mau ya harus legowo main hanya di Pulau Jawa.
Mengapa hanya di Pulau Jawa?
Ini bukan masalah diskriminasi ya.
Tapi menurut saya alasannya masuk akal.
Karena di Pulau Jawa jaraknya relatif berdekatan dan sarana prasarananya menunjang.
Artinya hotel-hotel cukup banyak untuk menampung tim.
Stadion juga kota-kotanya berdekatan.
Katakanlah di sekitar Solo.
Itu kan ada Stadion Manahan, ada Stadion Maguwo, ada Stadion Sultan Agung, ada Stadion Mandala.
Banyak, sehingga kompetisi tidak perlu, tim tidak perlu banyak melakukan mobilitas.
Karena mobilitas itu salah satu yang berpotensi menjadi tempat penularan.
Jadi dengan tim tetap berada di markasnya di hotel tertentu itu kan lebih mudah.
Lebih mudah menjaganya, mengisolasinya.
Dan itu yang akan membuat potensi penularan berkurang.
Memang sekali lagi tidak ideal.
Mainnya di situ-situ.
Gitu loh. Bungkus, ini tidak menimbulkan sentimen ya kepada mungkin klub-klub yang memang bermarkas di sekitar Pulau Jawa. Jawa Tim mungkin
Kemarin saya sempat baca salah satu artikel dari Top Skor soal Borneo FC yang udah.
Kayaknya kita mau kalau nggak di Solo mau di Jogja aja nih.
Tapi mungkin mereka masuk ke wilayah baru harus adaptif lagi dengan lapangan, dengan lingkungan.
Dan skema latihan yang akan diperbaharui.
Tentunya ini tidak seperti menganaktirikan klub-klub di luar Pulau Jawa ini yang harus lebih mencocokkan dirinya dengan Jawa gitu.
Iya, sudah pasti akan ada sentimen seperti itu ya.
Tapi ingat loh, Liga Champion dan Liga Eropa pun nanti akan digelar terpusat loh.
Di Jerman dan sekitarnya. Oh iya.
Jadi bukan cuma Indonesia. Ini aku baru tahu loh.
Nanti sesudah fase 8 besar, semifinal, final.
Itu dipusatkan di Jerman sampai selesai juara gitu.
Karena pertimbangan itu tadi, mobilitas antar kota itu berpotensi menjadi tempat penularan.
Dan yang kedua, ini yang juga harus dipahami, tidak semua kota itu mudah akses transportasi pesawatnya.
Ada beberapa penerbangan kan yang belum jalan.
Ada beberapa penerbangan yang waktunya tidak tetap.
Artinya kalau dulu bisa sehari 3-4 kali terbang, sekarang mungkin hanya sekali gitu loh.
Jadi itu juga keterbatasan yang akan menyulitkan.
Jadi kalau kita bicara tentang situasi pandemi, situasi darurat, ya memang akan terjadi hal-hal seperti ini.
Oke. Berbicara juga soal pandemi ya gitu ya.
Tentang kejadian luar biasa ini KLB.
Sempat ada SK dari PSSI kemarin, SK baru nomor 53 kalau saya nggak salah ya, Bungkus ya.
Sebelumnya 48 dan juga 53.
Itu yang cukup menuai kontroversi.
Berpotensi polemik gitu soal renegosiasi antar klub dan juga PSSI.
Bungkus ngelihat ini gimana gitu?
Karena SK sebelumnya aja para pemain dan pelatih ini udah lumayan gigit jari gitu.
Masih menjadi tanda tanya.
Di mana mereka sekarang juga udah mulai diburu untuk TC latihan karena Oktober kita bentar lagi akan mulai liga lagi gitu.
Kalau Bungkus sendiri melihat ini seperti apa sih, Bungkus?
Ya, sebentar saya mau koreksi dulu.
Tadi bukan di Jerman, terakhir kabarnya katanya di Portugal.
Oh, Portugal, oke.
Iya, dipusatkan di Portugal tuh Liga Champion, Liga UEFA ini dikoreksi sama teman saya ini.
Karena memang ini kan masih berjalan ya, masih belum ditetapkan jadwalnya.
Karena masih ada pertandingan di
Di fase sebelumnya yang belum selesai, ada.
Ada 4 pertandingan yang tertunda di Liga Champions, makanya masih belum ditetapkan. Belum kelar ya.
Tapi kemungkinan besar katanya memang akan diarahkan ke Portugal dengan asumsi di sana tingkat coronanya paling
Termasuk yang paling sedikit.
Ya, jadi balik lagi ke pertanyaan Hanum tadi.
Jadi memang ini saya pernah sampaikan ke Ponaryo nih dari APPI.
Bahwa ini memang situasi yang tidak ideal buat kita semua.
Tidak apa, tidak.
Ideal dalam pengertian pemain.
Sudah punya hak yang dituangkan.
Dalam kontrak, tapi itu tidak bisa dipenuhi.
Oleh pihak yang mengikat.
Mereka. Tapi ini bukan.
Situasi yang disengaja. Ini situasi.
Yang sifatnya tidak terduga.
Darurat, force majeure ya istilahnya.
Gitu ya. Karena itu saya.
Bilang kepada teman-teman pemain.
Memang tidak akan.
Tidak mungkin mengharapkan.
Klub memenuhi apa yang sudah.
Dicantumkan dalam kontrak tidak mungkin.
Pasti akan ada proses.
Pembicaraan ulang yang ujungnya.
Tidak akan memuaskan pemain.
Itu ujungnya akan ke situ. Karena
Ada hak-hak pemain yang pasti akan.
Di satu sisi kalau mereka latihan.
Kan nggak mungkin kan?
Sisi yang lain, kompensasi yang mereka terima.
Nah, ini memang persoalan bagi pemain.
Situasi pandemi di mana kita semua.
Harus berkontribusi untuk menyelamatkan.
Sepak bola Indonesia. Salah satu
Alasan saya mendorong sepak bola jalan lagi.
Di Indonesia. Karena saya menganggap
Kita harus selamatkan sepak bola Indonesia.
Kalau sampai tidak digulirkan.
Liga ini, kasihan, banyak yang dirugikan.
Pemain tidak punya aktivitas.
Tidak punya penghasilan. Pelatih.
Orang-orang yang bekerja di stadion.
Orang-orang yang mengurus rumput lapangan.
Katakanlah kostum pemain.
Belum lagi mereka yang mendapatkan manfaat.
Dari digelarnya pertandingan di stadion.
Tukang cendol, tukang parkir.
Dan sebagainya gitu ya.
Nah, secara psikologis juga orang ketika
Tidak ada hiburan sepak bola, itu juga.
Galau, terus terang aja tiga.
tiga bulan di rumah gak ada sepak bola kemarin tuh galau
Banget. Mati gaya. Begitu ada Liga Jerman.
Ini Liga Jerman.
Iya, segitu antusiasnya nonton.
Liga Jerman, liga yang selama ini.
Pengen nonton bola ya. Udah basi banget.
Jadi bergulirnya.
Liga itu menyelamatkan banyak orang.
Termasuk saya kali ya.
Menyelamatkan saya juga gitu karena bete banget.
Nggak ada kegiatan gitu ya.
Nah, sekarang saya pikir. Nah,
Situasi seperti ini, otomatis.
Pasti tidak akan ideal kondisinya.
Nah, saya memang memahami bahwa.
Klub juga akan kesulitan.
Mendapatkan sumber pemasukan.
Nggak ada tiket masuk, bahkan mereka.
Pembiayaan untuk akomodasi.
Di luar kota biasanya kan mungkin.
Cukup klub aja kalau main.
Home. Sekarang kan otomatis.
Akomodasi dan sebagainya. Klub berkorban.
Klub berkorban sudah.
Pasti. Pihak TV juga.
Berkorban karena nonton TV itu.
Nggak ada penontonnya nggak seru. Udah lihat loh.
Liga Jerman nggak ada penontonnya basi juga.
Asik banget ditutupin.
Iya. Nah, sekarang TV ini.
Yang punya hak siar harus nyiarin.
Pertandingan yang nggak ada penontonnya.
Aduh, gimana caranya, itu basi juga sama.
Ini harus dipikirin oleh.
Memegang hak siar nih. Gimana caranya?
Supaya suasana gemuruhnya tetap.
Dapat. TV berkorban.
Klub berkorban, penonton.
Juga berkorban hanya bisa memberikan.
Dukungan dari rumah. Jadi pemain
Juga gilirannya juga memberikan.
Kontribusinya, berkorban bahwa penghasilan.
Yang mereka terima pasti nggak bisa.
Bicara tentang pengorbanan, tentang.
Target kemarin aku juga sempat baca-baca.
Di beberapa media online ada.
Rapat kabinet terbatas.
Ada ketum PSSI.
Bang Iwan Bule di situ yang.
Sebelumnya kan PSSI ini kan menargetkan.
Untuk para, kalau nggak salah.
Itu di Piala Dunia FIFA U20.
Tuan rumah gitu, jadi targetnya.
Mungkin sampai ke.
Delapan besar atau.
Mungkin sampai perempat final aja gitu.
Tapi kemarin dikoreksi sama presiden.
Targetnya harus main semaksimal.
Mungkin gitu karena kita.
Jadi ya jangan ditentuin.
Kayak gitu, cuman maksimal aja. Apakah
Seperti ini? Apakah
Melihat karena kita tidak bisa.
Dengan persiapan yang cukup.
Mumpuni sampai PSSI berpikiran.
Berada di posisi yang tinggi.
Kompetisi nanti. Kalau menurut
Ya, jadi PSSI itu kan.
Sebetulnya targetnya 8 besar.
Kalau bisa semifinal ya, itu PSSI. Tapi.
Kemudian Pak Presiden bilang lolos.
Dari grup itu kalau
Biasa memahami komunikasi publik.
Itu sebetulnya menangkapnya gini.
Kata Presiden, Mbok ya realistis.
Masih belum datang.
Mau semifinal Piala Dunia Iya. drama lagi gitu ya.
Jadi sebetulnya itu menurut saya.
Statement yang sangat bagus dari
Pemerintah ya. Pemerintah tidak
Membebani target terlalu tinggi kepada
Tim nasional kita di Piala Dunia U20.
Tahun depan, tapi.
Lebih mendorong mereka untuk
Minimal tidak mempermalukan.
Nama baik bangsa dan negara.
Dengan lolos dari fase grup itu kan minimal.
Kita sudah cukup.
Senang melihat penampilan tim nasional.
Tapi kalaupun di fase grup.
Aja nggak lolos, ya kebangetan.
Dari grup. Walaupun dalam
Sejarah, event besar, tuan rumah.
Nggak lolos grup itu juga ada. Misalnya.
Piala Eropa tahun 2000, Belgia babak
Itu. Tuan rumahnya.
Sukses, tapi babak belur.
Tapi ya jangan sampailah terjadi.
Di Indonesia karena ini Indonesia nih.
Jarang sekali dapat kesempatan menjadi event.
Tuan rumah event besar. Di Asia.
Tenggara sendiri Piala Dunia U20 itu.
Baru sekali diadakan di Malaysia ya.
Dan kita menjadi negara kedua.
Dan ini pertama kalinya kita menjadi
Tuan rumah. Semangat dong ya. Dan
Jadi tuan rumah, kita cuma bisa.
Menjadi penonton yang baik.
Kalau bisa menjadi penonton yang
Bersemangat mendukung tim kita.
Meraih prestasi. Ya prestasi itu kita.
Tahu juara itu berat gitu loh.
Kita juga nggak berlebihan.
Menargetkan juara ya.
Kita lolos dari grup aja udah.
Senang seperti dikatakan oleh pemerintah.
Nah, tapi itu sendiri lolos dari grup.
Butuh yang namanya.
Kesadaran dari semua pihak, terutama.
Federasi ini ya, bahwa.
Beberapa persoalan harus dibenahi.
Komunikasi dibenahi, komunikasi dengan
Pelatih, komunikasi dengan konstituensi.
Sepak bola, koordinasi.
Jangan sampai urusan TC aja.
Seru nih buat diomongin.
Tapi tadi yang sebelumnya.
Bungkus sempat bilang juara itu berat, tapi.
Kalau kata Dilan, rindu itu berat dan
Aku saja kalau kita Indonesia.
Juara itu berat, tapi karena kita Indonesia.
Jadi harus tetap semangat.
Harus bisa juara. Semangat, iya.
Ya. Iya, betul. Bungkus.
Talking about drama, ini menjadi
Menarik sekali bungkus karena.
Terakhir social media kita diwarnai.
Dengan kalau kata anak-anak sekarang.
Drakor karena kebetulan pelatih kita orang.
Tapi maksudnya mungkin ini adalah.
Miskomunikasi yang terjadi di tubuh PSSI.
Walaupun masalahnya sudah clear gitu ya.
Bukan pertama kali permasalahan.
Soal kepelatihan ini.
Muncul ke permukaan dan yang ini.
Hal ini dan tentunya ini.
Ngaruh banget juga ya.
Ke pola pikir perkembangan.
Para pemain-pemain yang dilatih, karena nggak cuma.
Juga melatih timnas timnas.
U16 dan juga U19.
Kalau bungkus melihatnya seperti apa?
Ini permasalahan drama kemarin?
Ini ada dua.
Permasalahan ya. Yang pertama permasalahan.
Beban berat Shin Tae-yong, yang kedua.
Jadi kalau soal yang kemarin.
Itu saya sudah berkali-kali mengatakan ini.
Masalahnya di komunikasi dan koordinasi.
Di Korea dari Indonesia ini.
Tidak ada yang intens berkomunikasi.
Sekjennya masih Mbak Tisa, mungkin.
Ada komunikasi yang intens antara.
Informasi gitu ya.
Mungkin kehilangan arah ya.
Nah sekarang barang.
Tampaknya tidak begitu kenal dengan.
Pengurus-pengurus yang baru dan mungkin pengurus.
Yang baru ini tidak berkomunikasi.
Harusnya segera gitu. Begitu.
Terbentuk pengurus yang baru.
Atau katakanlah penggantinya.
Ditetapkan, komunikasi dijalin.
Karena bagaimanapun orang ini ada.
Di luar sana jauh, nggak ngerti.
Apa-apa berita tentang Indonesia dia juga mungkin.
Nggak bisa baca. Jadi dia harus.
Kendala bahasa.
Lagi apa? Bungkus. Iya. Shin Tae-yong juga tidak terlalu. Coach Shin, saya
Lancar bahasa Inggris ya?
Betul, Coach Shin saya sekarang sekjen.
Yang baru, saya mau mengabarkan.
Bahwa begini, begini, begini.
Sekarang sudah ada direktur teknik yang baru.
Coach Indra, begini-begini perkembangannya.
Kami berharap Coach Shin pulang.
Ke Indonesia tanggal segini. Komunikasi.
Karena tampaknya itu yang nggak jalan.
Kalau dugaan saya nih, saya berkali-kali mengatakan itu.
Komunikasinya kayaknya nggak jalan.
Sekali ngobrol sama ketua umum kok beres.
Berarti masalahnya apa?
Masalahnya kan kalau soal tes.
Di Korea kan nggak masalah.
Orang presiden bilang mau di.
Korea, mau di Jerman.
Mau sebulan, mau 2 bulan.
Berangkat. Lo nggak ada masalah kok.
Coach Shin sekarang masih ada 44 orang.
Mau diberangkatin semua apa mau dipilih?
30 aja. Kalau dia bilang 30,
Nah, yang milih siapa 14 yang dicoret?
Ya apa masalahnya gitu loh.
Sekali ngobrol sama ketum selesai.
Berarti komunikasi nggak jalan.
Lah itu dibenahi. Nah,
Koordinasi yang tidak rapih itu juga.
Yang menurut saya salah satu alasan.
Mengapa akhirnya kepanitiaan
Piala Dunia, menteri yang turun tangan.
Saya kemarin begitu mendengar.
Menteri ketua panitia.
Menteri, menteri, menteri.
Bungkus, bungkus ini tadi aku lupa nanya.
Dari PSSI sekarang dialihin.
Ke pemerintah ya, bungkus ya.
Bukan, bukan gitu. Tapi kepanitiaan.
Itu ketuanya tuh Pak Menteri langsung.
Ketua INASGOC siapa?
Ketua INATGOK yang para.
Asian Games itu.
Ketuanya Mas Raja Sapta.
Ini PSSI sepak bola aja nih.
Bukan cabang olahraga keseluruhan.
Sepak bola ini betul-betul anak.
Emas di Indonesia nih.
Pembangunan sepak bola.
Sekarang panitia Piala Dunia.
Menteri langsung ketuanya.
Kurang apa? Bungkus, bungkus. Mau TC 7.
tujuh bulan di jepang
Bungkus, tapi ini kayak terkesan.
Apakah terlihat ada masalah yang sebetulnya?
Sangat nggak beres sampai akhirnya.
Presiden lebih mempercayakan ini untuk.
Diambil alih sama pemerintah aja ketimbang sama PSSI.
Kalau politik itu kan bisa selalu.
Dilihat dari dua sisi gitu ya.
Dari satu sisi.
Itu menggambarkan bahwa.
Pemerintah tidak terlalu percaya.
Terhadap kesiapan federasi.
Tapi di sisi yang lain ini menunjukkan.
Besarnya perhatian pemerintah.
Kita pakai yang kedua aja biar nggak ada yang tersinggung.
Besarnya perhatian pemerintah.
banget sama sepak bola indonesia
Sayang banget sampai menterinya.
Ditugaskan langsung jadi ketua panitia.
Baik, Bungkus, tadi belum selesai kita ngomongin.
Di dalam tubuh PSSI. Jadi komunikasi.
Menjadi permasalahan utama.
Lalu ada juga soal ini loh.
Antara Coach Indra.
Adegan disuruh keluar ruangan.
Merasa tidak dilibatkan.
Lalu beberapa saat kemudian.
Beberapa bulan dari sejak.
Saat itu kembali menjadi direktur.
Ini satu bentuk langkah PSSI.
Supaya menjaga Coach Indra.
Atau memang PSSI ini?
Memang masih butuh Indra Syafri.
Dan juga kombinasi yang baik.
Kalau Bungkus sendiri melihatnya seperti.
Apa sih ini masih ada konflik?
Baper-baperan di dalam situ.
Jadi gini, kalau saya.
Ketika saya melihat permasalahan.

Pasti memahami bahwa itu ada persoalan ketidaknyambungan.
Nggak nyambung lah itu berarti di antara dua orang itu.
Nah, sekarang Sintayong itu ketika nanti sudah bekerja bertanggung jawab kepada siapa?
Kan kepada direktur teknik.
Lah, kenapa saya nunjuk orang itu sebagai orang yang menjadi penanggung jawab?
Kalaupun saya mau menempatkan Coach Indra, kan bisa ditempatkan di tempat yang lain.
Saya yakin PSSI punya banyak peran bagi Coach Indra.
Dan kalaupun PSSI merasa bahwa Coach Indra tetap dibutuhkan di direktorat teknik.
Sebagai direktur teknik, komunikasi dong sama Shin Tae-yong.
Kotsin, nanti Anda berkoordinasi dengan direktur teknik dalam urusan teknis pekerjaan.
Orang yang bertanggung jawab di situ adalah Indra Sjafri.
Gimana menurut Anda? Minimal ditanya, dikasih tahu.
Supaya Coach Shin Tae-yongnya nggak bilang sama saya bermasalah tiba-tiba jadi atasan saya.
Ya itu kan pasti siapa pun lah, gimana sih?
Itu kan psikologi komunikasi gimana maksudnya paham sampai di situ.
Pasti itu bermasalah.
Jadi kalau itu sudah bermasalah, dikomunikasikan.
Supaya clear, supaya tidak jadi beban di kemudian hari.
Jangan sampai ya seperti kemarin kejadiannya.
Kan itu namanya Coach Shin Tae-yong seperti di fait accompli.
Saya sih bukan masalah mendukung Sintayong atau mendukung Indra Sjafri, bukan itu.
Buat saya dua-duanya penting bagi sepak bola Indonesia.
Saya juga support Coach Indra Sjafri.
Tapi jangan diposisikan di mana mereka akhirnya jadi berkonflik.
Nah, lagi-lagi persoalan PSSI itu banyak persoalan komunikasi, persoalan koordinasi.
Ini kan koordinasi.
Coach Sintayong harus berkoordinasi dengan Indra Sjafri.
Itu kan sulit membangun koordinasinya kalau belum dikelirkan oleh ketua umum.
Mestinya panggil oleh ketua umum dua-duanya.
Sinteyong nanti Anda koordinasi pekerjaan dengan direktur teknik.
Saya sudah putuskan dirteknya Indra Sjafri.
Pasti dia juga nggak akan rewel.
Nah, menurut saya persoalan PSSI kenapa koordinasinya tidak begitu bagus?
Karena mungkin kesekjenannya perlu segera diisi oleh sekjen yang definitif.
Jangan terlalu lama ada jabatan yang.
Ya ini kan jabatan krusial.
Ibaratnya kalau di sebuah kapal besar, ini kan orang yang mengendalikan banyak fungsi, sekjen itu.
Memang dia bukan nakhoda gitu ya.
Nakodanya ketua umum.
Tapi dia orang yang mengendalikan banyak fungsi.
Jangan dibiarkan PSSI hanya dikendalikan oleh satu orang nakoda itu sendiri.
Kasihan ketua umum.
Pilih segera ketua umum yang bisa bantu masalah-masalah internal supaya bisa diatasi.
Jangan semua larinya ketua umum.
Semua larinya ketua umum.
Ya ini organisasi atau perusahaan pribadi jadi.
jangan lupa ini federasi
Jangan lupa ini federasi. Tapi sekarang Mbak Tisa tuh juga sih di
Iya, Tisa kan memang masih pegang apa bidang kompetisi di sana ya.
Jadi dia tetap di fungsinya itu nggak ada masalah.
Tapi ini urusan internal PSSI tetap harus segera diatasi.
Struktur kepengurusan itu harus segera dilengkapi.
Karena terus terang aja sejak ketua umum dan exco ini dilantik oleh KONI,
Saya belum melihat susunan kepengurusan yang utuh ya.
Belum melihat susunan kepengurusan yang utuh.
Apalagi kita nih anak-anak wartawan, kalau nggak ketemu ketum, biasanya kita nyarinya sekjen.
Sekarang sekjennya nggak ada, wawancara siapa?
Iya, betul, betul.
Jadi kan gini, itu bukan saja urusannya dengan komunikasi.
Urusannya juga dengan koordinasi.
Jadi kalau saya sebagai pelaku sepak bola usia muda nih mau bikin kegiatan, saya kan tanyanya ke direktur pembinaan.

Apa nih yang harus disiapkan menuju new normal?
apa nih yang harus disiapkan menuju new normal
Kira-kira kompetisi bisa dijalankan.
Kapan anak-anak sudah mulai bisa berlatih?
Itu kan harusnya urusannya Direktur Pembinaan Usia Muda.
Pertanyaannya atau pertinyiin nih, siapa Direktur Pembinaan Usia Muda?
Siapa orangnya sekarang Direktur Pembinaan Usia Muda?
Kalau komunitas sepak bola di daerah mau bertanya ke PSSI bagaimana persiapan menghadapi sepak bola usia muda new normal.

masa semua harus ke sekjen kan gak mungkin jauh

Apalagi kalau semua harus ke ketua umum.
Kan ada Direktorat Pembinaan Usia Muda, itu yang akan memberikan guideline.
Sayangnya kita nggak tahu siapa orangnya yang harus dihubungi.
Misalnya itu loh.

Karena setahu saya sebentar lagi Bungkus sudah harus berangkat, ada meeting ya Bungkus. Jam.
145. Iya, betul.
Jalan. Jadi sebelum kita menuju ke akhir diskusi kita, kita menunggu teman-teman yang mau tanya-tanya langsung juga.
Sembari kita nunggu pertanyaan dari teman-teman yang akan join di sini.
Bungkus, bungkus boleh dong.
Kita sembari menunggu liga akan dimulai kembali.
Ini kan klub-klub juga pada punya keluhannya sendiri.
Pemain-pemain juga punya permasalahannya sendiri lah menjelang ini.
Apalagi yang pada punya pemain naturalisasi gitu.
Yang lagi sekarang balik ke negaranya masing-masing gitu lagi.
Susah untuk ngeberangkatin mereka balik ke sini lagi atau seperti apa gitu. Iya.
Bungkus melihat.
Persiapan mereka ini akan lumayan terburu-buru nggak sih?
Karena Oktober hitungan sebentar lagi loh, nggak lama. Iya.
Ya pasti tidak ideal, sudah pasti.
Bahkan ketika pertandingan berjalan pun ada kemungkinan pelatih juga menurunkan tim yang tidak ideal.
Karena kan akan ada regulasi, salah satu kemungkinannya kan pemain U20 harus dimainkan.
Itu kan pasti strategi tim akan berubah ya, akan.
Menjadi tidak seideal kalau pemain senior semua yang dimainkan.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa menurut saya sih.
Uang namanya kita berkompetisi di tengah situasi yang tidak normal.
Ya kita harus siap dengan kondisi yang tidak ideal.
Jadi saya juga dari sekarang berharap ekspektasi publik juga harus dikelola.
Ini PSSI tugasnya nih.
Bagaimana mengelola ekspektasi publik supaya ketika kompetisi running nanti, publik juga tidak terlalu banyak keliru.
Memahami apa yang mereka terima gitu loh.
Dari awal sudah dikondisikan bahwa ini kompetisinya tidak ideal.
Tim-tim juga bermain dengan kondisi yang tidak ideal.
Jadi jangan ekspektasinya nanti melebihi fakta yang mereka lihat di lapangan dan akhirnya malah jadi fireback.
Malah jadi berbalik negatif gitu.
Jadi harus dikondisikan.
Ini seni komunikasi lagi dari PSSI.
Bagaimana membuat sepak bola itu tidak hanya dipahami apa yang terjadi di lapangan.
Tapi juga di luar lapangannya harus dipahami.
Benar, benar, benar, benar.
Oke, Bungkus, ini kita mulai baca-bacain pertanyaan ya, Bungkus ya.
Ini ada Sega.
Egy mending tetap di Eropa atau ke Asia atau balik ke Indo, bungkus?
Kayaknya Indonesia butuh Egy ya.
Saya bilang tetap di Eropa aja.
Tetap di Eropa.
Tetap di Eropa aja.
Tetap di Eropa aja karena untuk Piala Dunia juga nggak ikut kan.
Mendingan di Eropa aja, nggak apa-apa.
Main di apa tim reserve dulu nggak apa-apa.
Nah, ini juga penting.
Saya mengharapkan publik sepak bola Indonesia tuh kalau melihat pemain kita di Eropa.
Itu jangan seperti melihat pemain asing datang di Indonesia langsung main langsung jadi bintang.
Pemain Indonesia main di Eropa, reserve dulu. Takes time ya, Bung.
Di sana mereka akan beradaptasi dulu dengan fisik, makanan, cuaca, segala macam.
1-2 tahun main di reserve, baru berikutnya baru mungkin main di liga kasta keduanya.
Baru berikutnya mungkin 2-3 tahun main.
Egy kalau saya bayangin, itu mungkin 2-3 tahun lagi baru bisa main di level tertinggi.
Jadi sabar, kita harus lihat Egy itu sabar.
Beda dengan pemain Brasil tiba-tiba dalam Indonesia main jadi striker.
Dalam. Beda tuh. Benar.
Benar. Jadi bungkus jawabannya Egy biarin tetap di Eropa aja untuk menabung karirnya.
Egy Witan, Witan juga.
Ini ada pertanyaan lagi.
Apa Liga 1 akan dimulai Oktober.
Tadi udah sempat kita bahas informasinya sih seperti itu.
Tapi belum tahu ya akan benar dijalankan apa enggak.
Lately katanya ya bungkus ya Oktober ya.
Kalau dari PSSI sendiri yang Bungkus dengar-dengar gitu dari kanan kiri informasinya kayak gimana, Bungkus?
Pertengahan Oktober, menyusul kemudian Liga 2, baru Liga 3-nya di akhir Oktober.
Ya mudah-mudahan bisa.
Bisa berjalan.
Tapi sekali lagi seperti yang saya bilang tadi, saya support liga bergulir dengan catatan kondisi sudah dinyatakan kondusif.
Jadi kalau nggak kondusif, saya juga nggak support.
Nggak mungkin kita berkompetisi ketika situasinya belum kondusif, itu berbahaya.
Makanya kenapa saya support.
Karena faktanya di Jerman sudah bisa jalan, Italia sudah bisa jalan, Inggris sudah bisa jalan.
Artinya kita punya benchmark yang bisa kita pakai untuk memulai kompetisi dengan cara yang sudah

Ada benchmarknya, ada parameternya.
Kalau nggak ada benchmarknya sama sekali kan nggak mungkin juga.
Jadi keputusan mengenai aman tidaknya kan menunggu keputusan dari Kemenkes dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Ya.
Kalau mereka sudah menyatakan kondusif, jalan, oke jalan. Kalau belum, ya nggak bisa.
Oke, Bungkus, ini ada pertanyaan selanjutnya dari Gigi.
Bung, gimana menurut Anda berapa?
Beberapa pihak ngasih saran soal timnas U19 ikut main di Liga 1.
Kalau menurut Bungkus sendiri seperti apa nih?
Mungkin maksudnya pemain-pemain timnas U19 main di klub-klub yang main di Liga 1.
Kalau mereka main sebagai tim, aduh malah merusak mental itu babak belur nanti.
Malah nggak terlalu bagus menurut saya ya.
Perkiraan saya kalau mereka satu tim berhadapan dengan katakanlah Persib Bandung, Persipura.
Persebaya bisa repot mereka. Emang Secara fisik.
Emang bungkus possible mereka dibikinin tim baru untuk masuk ke kompetisi Liga 1? Bisa.
Yang ngatur kompetisi kan kita, kenapa enggak demi sepak bola Indonesia?
Dulu zaman dulu pernah loh itu.
Zaman dulu pernah terjadi. Tapi menurut saya itu nggak efektif ya.
Karena ada perbedaan usia, perbedaan fisik, banyaklah.
Mendingan mereka dititipkan di klub-klub Liga 1 atau ada kewajiban bagi klub Liga 1 mengontrak 2-3 pemain umurnya di bawah 20 tahun, di bawah 19 tahun.
Dan memainkan minimal salah satunya. Itu menurut saya wajib dimainkan salah satunya.
Dan bukan formalitas, main 45 menit diganti, nggak boleh begitu. Harus main terus sampai akhir.
Jadi dengan begitu kalau yang satu diganti, yang ngegantiinnya sama-sama.
Sehingga banyak pemain U19 yang dapat jam terbang bermain.
Dan kesempatan yang sama gitu ya, jadi ngerasain main.
Nggak ada degradasi juga.
Apa juga alasannya menolak?
Nggak ada degradasi kok.
Oke. Itu tadi jawabannya.
Tapi Bungkus, kalau untuk yang akan datang nih Liga 1 kira-kira akan diterapkan peraturan kayak gitu nggak sih?
Harus, harus. Jadi sebelum mereka berkompetisi kan mereka harus tes swab dulu.
Dipastikan bahwa mereka harus tidak terpapar.
Itu Kemenpora sudah bikin ininya.
Sudah bikin protokolnya, PSSI juga sudah bikin protokolnya.
Mereka harus dipastikan.
Bungkus maksudku.
Dipastikan tidak terpapar.
Maksudku soal taruh pemain-pemain under 20 tahun yang harus ada di klub-klub Liga 1 untuk mereka bisa merasakan atmosfer main di Liga 1.
Ini untuk kompetisi yang akan datang akan diterapkan kayak gitu juga nggak sih?
Ini masalahnya regulasinya kan kita belum.
Belum dapat. Belum.
Klub-klub aja sekarang teriak, mana regulasinya?
Jadi ya tapi saya berharap walaupun mungkin sekarang sedang disusun itu jadi pertimbangan gitu loh.
Kita punya kepentingan yang sangat besar.
Jadi kalau dulu beberapa minggu yang lalu kita pernah berdebat tentang harga diri bangsa.
Harga diri bangsa itu menurut saya Piala Dunia U20 tahun depan.
Untuk sepak bola ya. Kalau.
Kalau menurut saya itu loh.
Kalau kita sampai malu, dipermalukan, malu-maluin di Piala Dunia 20 itu harga diri bangsa kita, aduh.
Jadi semua pihak harus bergandengan tangan ini untuk Piala Dunia 20.
Kenapa saya berkali-kali bilang begitu?
Kan ini harga diri bangsa.
Jangan sampai malu-maluin di Piala Dunia.
Kita tunggu bersama harga diri kita akan semakin membuncah ya bungkus ya di Piala Dunia U20.

Oke, Bungkus, mungkin sebelum kita berpisah nih karena udah waktunya Bungkus berangkat sebentar lagi.
Ada pesan-pesan terakhir nggak Bungkus untuk teman-teman yang lagi nonton live ini?
Ataupun untuk teman-teman pecinta sepak bola yang udah gak sabar banget nonton liga.
Ataupun para pemain dan juga klub-klub di luar sana menjelang diaktifkannya kembali sepak bola di transisi dan juga setelah pandemi? Silakan, Bungkus.
Yang pertama, saya berharap kita semua sama-sama menyadari bahwa kita ini sedang dalam situasi yang tidak normal ya.
Situasi pandemi sehingga banyak hal yang tidak normal dan itu juga terjadi di sepak bola Indonesia.
Makanya terhadap tim nasional.
Kita juga harus lebih legowo gitu ya.
Artinya bukan berarti kita tidak boleh memberi mereka harapan.
Tidak boleh memberi mereka target.
Tapi kita harus siap juga bahwa kondisinya memang tidak normal.
Jadi kalau misalnya nanti tim senior nanti di Piala AFF nggak juara,
Juga jangan berpikir bahwa dunia akan runtuh.
Ini situasinya memang nggak normal, persiapan kita juga nggak normal.
kita juga harus selalu siap bahwa kompetisi kita juga sudah berhasil
Kompetisi kita juga mungkin tidak akan sebagus yang kita bisa harapkan.
Ya nggak apa-apa, kita terima ini sebagai sebuah fakta.
Tapi kita terus harus bergerak, karena kalau kita nggak bergerak,
Kita punya tantangan yang sangat besar tahun depan.
Piala Dunia U20.
Kalau kita tidak membangun atmosfernya sekarang.
Kalau kita tidak menciptakan atmosfer yang kondusif buat Piala Dunia.
Berat kalau mulainya tahun depan.
Piala Dunia bulan Mei loh, bukan bulan September, bulan Mei.
Cuma tinggal setahun kurang.
Jadi harus diciptakan dulu iklimnya, kondisinya.
Dan yang kedua, kita harus support betul pemerintah.
Pak Menpora, PSSI juga kita harus support.
Walaupun banyak di sini yang saya lihat nggak begitu suka PSSI.
Kita support PSSI supaya bisa membuat persiapan yang bagus untuk Piala Dunia.
Karena yang menggelar Piala Dunia nanti bagaimanapun tulang punggungnya PSSI.
Orang teknisnya PSSI semua, jadi kita harus support mereka.
Mereka yang akan berada di garis terdepan untuk melaksanakan Piala Dunia.

Seperti yang saya bilang tadi, ini pertaruhan harga diri bangsa.
Ini pertarungan harga diri bangsa.
Kita support, setuju banget bungkus.
Support semua pemerintahan kita, support sepak bola kita.
PSSI dengan semua dramanya.
Kita doakan, kita pantau terus.
Kita juga support ya, support ini nggak boleh hilang dari.
Semua pecinta sepak bola.
Supaya sama-sama bisa mensukseskan.
kita merebut kembali harga diri kita di piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh satu yang akan datang
2021 yang akan datang. Bungkus.
Aku senang banget sumpah dialog lagi sama Bungkus gini tuh sangat membahagiakan. Siap. Kapan
Siap, Bungkus. Terima kasih banyak, Bungkus.
Selamat menjalani aktivitas.
Itu dia tadi percakapan saya dan juga Bung Kusnaeni.
Yang gak pernah gak seru kalau ngobrolnya sama Bungkus.
Analisanya selalu menyenangkan.
Karena Bungkus selalu berada di tengah-tengah.
Dan teman-teman semoga kalian sama menikmatinya seperti saya.
Menikmati dialog saya tadi dengan Bu Kusnaini.
Thank you so much untuk yang udah join siang ini.
Selamat kembali menjalankan aktivitas.
Yang belum makan jangan lupa makan.
Yang nggak olahraga hari ini, ayo disempetin olahraga.
Untuk mencapai masyarakat Indonesia yang lebih kuat di tengah pandemi ini.
Saya Aziza Hanum mohon pamit undur diri teman-teman.
Selamat siang. Bye bye.